Suasana hikmat upacara hari ulang tahun ke-77 Republik Indonesia di alun-alun Lumajang Rabu pagi.
Mendadak berubah saat seorang anggota polisi bernama Rohmat Putri Mahardika
Dipanggil maju oleh jajaran Forkopimda Kabupaten Lumajang.
Bukan karena melakukan kesalahan, pria berpangkat Bripka itu dipanggil karena berulang tahun.
Tepat dengan hari kemerdekaan.
Selain tanggal yang sama, nama Hutri yang diberikan oleh kedua orang tuanya pun
Merupakan singkatan dari Hari Ulang Tahun Republik Indonesia.
Sebelum diberi ucapan selamat, anggota polisi berpangkat Bripka itu dihadiahi push up 35 kali.
Sesuai dengan usianya.
Barulah kemudian diizinkan memotong tumpeng dari Bupati, Dandim, dan Kapolres Lumajang.
Bripka Hutri bersyukur lantaran setiap hari ulang tahunnya.
Selalu dirayakan oleh seluruh masyarakat Indonesia.
Kasih kejutan sama Bapak Kapolres berikut jajarannya.
Kalau di tempat upacara sementara baru kali ini.
Untuk di kantor lumayan sering.
Di hari bahagianya, Putri berharap dapat menjalankan tugas dengan baik.
Dan memberikan pelayanan yang maksimal kepada masyarakat.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.